Anak yang kamu kandung.
Belum tentu anak aku.
Harus berapa kali aku bilang ke kamu?
Aku gak pernah.
Kamu masih peduli sama Elsa kan?
Kamu masih peduli.
Dengan anak kalian berdua kan?
Kamu peduli dengan anak yang ada.
Di dalam kandungan Elsa.
Cuma kamu yang bisa membuat Elsa lebih tenang, Noh.
Kita kasih kesempatan Nino sama Elsa bicara.
Aku tahu kamu masih peduli sama aku, sayang.
Makasih ya udah dateng.
Aku tahu kamu gak sejahat itu.
Hubungan kita akan balik seperti sedia kala.
Ya, aku tau kamu masih shock ngadepin ini semua, aku tahu.
Apa yang sudah kamu lakukan, Elsa? Berhenti pura-pura.
Biar aku kasihan dengan kamu.
Itu gak akan pernah terjadi, Elsa.
Semua yang terjadi sampai hari ini.
Adalah perbuatan kamu, Elsa.
Kamu masih ingat kan?
4 tahun, Elsa.
4 tahun Andin menghabiskan hidupnya di penjara.
Dan Andin jalanin semua.
Tanpa mengeluh.
Harusnya kamu bisa jalanin itu semua tanpa drama, Elsa.
Kan pembunuhnya kamu.
Ini semua terjadi karena awalnya kamu nikah sama Mbak Andin.
Coba aja kamu gak nyakitin aku waktu itu nikah sama.
Aku nggak.
aku gak mungkin ketemu sama roy

Ini gak akan terjadi.
Ini semua gak akan terjadi, Nino.
Apa yang dulu sudah kamu lakukan sama aku?
Sikap kamu selama itu sama aku.
Kamu yang bikin aku tidak nyaman dengan kamu, Elsa.
Jadi aku minta berhenti untuk berharap.
Apalagi soal rumah tangga kita, Elsa.
Belum tentu anak.
Tega.
Kamu ngomong kayak gitu, Nino.
Harus berapa kali aku bilang ke kamu ini anak kamu?
Aku gak pernah selingkuh sama Ricky.
Ini anak kamu.
Apa masih ada?
Apa masih ada sisa dari mulut kamu yang bisa dipercaya?
Kamu lupa apa yang sudah dilakukan Ricky barusan.
Dia bela-belain kamu, Elsa.
Dia rela sampai ditembak sama polisi.

Kalau bukan masalah cinta.
Kamu mengandung anaknya Ricky.
Enggak, ini anak kamu. Hei, anak kamu.
Aku sekarang.
Tatap mata aku, Elsa.
Dengan kondisi kamu sekarang seperti ini.
Aku ingin tahu.
Apa masih ada sisa kejujuran dari hati kamu?
Jadi tolong jawab pertanyaan aku sekarang.
Apa betul Rena anak aku, Elsa?
apa harus aku tahu